Dan kami akan ajak Anda untuk menyaksikan secara langsung sidang lanjutan Mario Dandy di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Di mana informasi yang kami dapatkan bahwa hari ini ada mantan kekasih Mario Dandi Satrio, Anastasia Pretya Amanda.
Yang hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan untuk memberikan saksi dalam kasus dugaan penganiayaan terhadap David Ozora.
Taunya setiap Ag hilang, oh sama Mario gitu.
Sehingga saudara mengatakan ini pada tanggal itu hilang, tidak bersama dengan Mario.
Atau ada yang lain yang saudara maksudkan?
Maksud saya di yang tanggal 30 kan saya sempat menyinggung bahwa Agnes itu hilang.
Itu bukan menyinggung tanggal 17 aja, tapi saya juga ada beberapa kali yang saya dengar Agnes hilang itu saya tanya, oh sama lu hilangnya gitu loh.
Saudara saksi, kemudian saudara tanya tidak kepada kakaknya AG, dia dapat nomor saudara itu dari siapa?
Saling tidak mengenal, sama AG pun hanya tahu, tidak kenal, tapi kok nomor saudara bisa diketahui sama kakaknya dan kakaknya mencari informasi kepada saudara.
Tentu temannya Mario juga menanyakan informasi AG ini kepada saudara. Sedangkan hubungan saudara dengan AG hanya kenal.
Saya tidak tahu, saya nggak nanya juga.
Kenapa dia mencari informasi kepada saudara? Nah, ini yang mesti kami tahu dalam persidangan ini.
Saya tidak tahu.
Saudara tidak tahu. Nah, terus kemudian pada saat pertemuan saudara dengan Mario di Kemang ini juga membahas tentang itu?
Terus apakah dalam pembicaraan itu ada disebutkan tentang hilangnya AG ini?
Siapa yang bertanya dan siapa yang menyampaikan informasi?
Saya tidak ingat.
Yang bertanya AG hilang tanggal berapa, terus yang memberikan informasi tahu AG hilang ini tanggal berapa itu siapa? Oh, saya.
Saya nggak menyebutkan tanggal berapa tepatnya, tapi saya tahu aja.
Saudara tahu, oke.
Saudara tahu dari mana AG ini hilang dan keberadaannya ada di mana?
Yang pertama itu dari temannya.
Dari temannya siapa?
Itu cuman kayak percakapan.
Aku gak ngerti maksud hilang itu apa.
aku enggak mengerti itu di tanggal tujuh belas
Lalu tanggal 27 itu kakaknya nelpon saya.
Jadi sempat dua kali saya tahu bahwa Ag itu hilang.
Terus saya di tanggal 30 itu saya lelucon aja.
Kayak gue tahu cewek lo hilang gitu.
Terus dari situ dia langsung kayak panik sama siapa gitu.
Karena saudara menjawab tadi saya tahu gitu ya?
Jadi setiap hilang itu sama dia gitu.
Karena di tanggal 27 kakaknya itu nelfon saya itu dia bilangnya hilangnya sama Mario.
Jadi saya kira hilang-hilangnya sebelumnya itu sama Mario juga.
Kemudian setelah Mario bertanya kepada saudara.
Sama siapa, saudara menjawab apa?
Enggak, dia nelpon orang.
Siapa yang ditelepon?
Di hadapan saudara?
Setelah saudara memberitahu saya tahu itu?
Iya, tapi dia sempat berkali-kali bilang kayak,
Siapa? Apa yang lo tahu tentang Agnes gitu?
Apa yang lo tahu tentang Agnes?
Terus nggak berapa lama, karena saya nggak jawab.
Dia langsung nelfon orang depan saya itu hampir 15 menitan.
Siapa yang ditelepon sama Mario di hadapan saudara?
Percakapan apa yang saudara dengar antara Mario dengan David tersebut?
Karena itu kafe jadi saya enggak dengar.
Saya cuma main HP di depannya dia. Oh.
Saya tahu dia nelponin orang.
Saya kan nggak tahu namanya Wareng itu David, saya nggak tahu.
Terus abis itu baru dari situ saya tinggal si Mario.
Karena maksud saya, lu udah datang-datang ke sini, saya lagi sama teman-teman saya.
Terus habis itu malah kesibukannya dia sendiri, saya usir dia dari The Alpha Kemang.
Saya usir dia dari Dalfa Kemang.
Terus saya ke back office buat ngeliat CCTV, dia udah pergi apa belum.
Ternyata dia masih di situ nelfon-nelfonin orang.
Terus gak lama dia pergi, baru saya balik lagi keluar.
Nah, terus ada percakapan apa lagi?
Nggak ada, dia pulang.
Terus dari pertemuan tanggal 30 itu apakah kemudian Mario ini masih penasaran?
Saran dengan orang yang namanya David tersebut?
Enggak, di jam 2 David itu ngechat saya.
Tadi saudara jelaskan saudara hanya tahu tapi tidak kenal.
Tapi kenapa kemudian David kemudian ngechat saudara?
Antara saudara Mario David itu saling kenal.
Tadi kenapa dibilang tidak kenal, hanya tahu. Dia baru ngechat saya memperkenalkan diri.
Dia baru ngechat saya pakai nomor yang gak dikenal.
Pakai nomor yang tidak dikenal. Iya. Terus?
Gue gak mention nama siapa-siapa.
Di situ saya masih marah tuh.
Saya masih marah, dia bilang katanya di telepon,
David katanya kalau bohong diancam ditembak sama.
Diancam mau ditembak, terus? Saya.
Jadi kita sama-sama bingung. Sama.
Sama chat-chatan gitu.
Dari situ berhenti chatnya, dibilang kayak, iya nih dia nanya-nanyain tentang Agnes ke gue.
Aku bilang gitu, datang-datang rusuh doang.
Tapi di situ posisinya aku nggak deket sama David.
Jadi kayak saya tahu sebagai dia teman adik saya.
Sebagai teman adik saudara.
Jadi saudara tahu dia teman adik saudara sejak kapan?
Saya kurang tahu tepatnya, tapi saya sering lihat beberapa kali kalau adik saya lagi main di rumah sama teman-teman saya.
Di rumah eyang saya.
Itu kan saya beda rumah Mereka suka main ke rumah ya?
Kalau main ke rumah siapa aja yang suka main dengan adik saudara?
Ada David, ada di saudara itu siapa lagi?
Kalau Agi suka juga main ke tempat saudara?
Beda rumah saya sama adik saya.
Iya, kan walaupun beda rumah, kan saudara juga pernah ke rumah eyang gitu kan. Mmm. Mmm.
Dia juga adik saudara kan juga pernah ke rumah eyang saudara.
Saudara tadi bilang bahwa tahu David teman adik saudara pada saat di rumah Eyang.
Pertanyaan saya, apakah AG juga suka main ke rumah adik saudara di tempat Ea?
Saya kurang tahu.
Kurang tahu. Nah, sebelumnya saudara tahu tidak antara AG dengan David ini ada hubungan pacaran?
Tidak tahu. Terus kemudian di bulan Januari itu kenapa Mario ini sampai sepanik itu pada saat dikasih tahu?
Kalau AG ini hilang. Ada hubungan apa antara Mario sama AG?
Nggak dikasih tauin jujur sama dia, saya udah nanya gitu, kenapa kok sepanik itu? Katanya bukan ceweknya, kok panik?
Enggak, beneran dia bukan cewek saya. Eh, bukan cewek.
Pengakuannya saat itu kepada saudara, Ag ini bukan ceweknya, tapi saat itu panik.
Tapi dia panik. Nah, terus
Sebelumnya antara saudara dengan Mario ini.
Dekat itu juga ada hubungan pacaran atau hanya sekedar teman?
Ada hubungan pacaran. Nah, terus saudara selesai hubungannya itu kapan?
Tahun lalu Oktober.
Jadi setelah selesai tapi hubungan saudara dengan Mario tetap berjalan baik komunikasi.
Hanya hubungan khususnya selesai, tapi komunikasi sebagai teman tetap berjalan seperti itu.
Terus kemudian setelah tadi saudara memberikan informasi kepada Mario bahwa AG ini hilang.
Dia menelpon seseorang, apakah saat itu saudara lihat mimik muka atau raut wajah itu panik marah menelpon seseorang atau biasa saja?
Biasa aja, nelpon biasa kayak.
Atau intonasinya marah-marah.
Enggak ada, biasa.
Terus dia manggil nama David itu namanya David atau Wareng yang dipanggilnya?
Pada saat Mario menelpon seseorang tadi di hadapan saudara, yang dipanggilnya namanya David atau atas nama Wareng?
Jadi dia nelpon, berdering, terus dia taruh meja, terus dia yang kayak diem nungguin gitu. Terus di gini lagi.
Terus saya lihat namanya David.
Tapi saya di situ gak kenal David.
Saat itu belum kenal David.
Taunya Wareng, bukan David. Oh.
Kalau nama aslinya David, saudara tidak tahu.
Tapi kalau panggilan Wareng, saudara tahu orangnya siapa.
Seperti itu yang saudara maksud.
Mario tahu ada informasi tersebut.
dari tanggal tiga puluh
Ini rentan waktu kan adanya kejadian tadi kan tanggal 21.
dua puluh saudara tahu tanggal dua puluh satu
Nah, antara rentan waktu dari tanggal 30 Januari ke tanggal 20 itu, apakah Mario suka mencari informasi tentang Wareng dan AG kepada saudara?
Atau saudara chat chatan baik antara Mario maupun David?
Terus untuk kejadian dia hilang itu saudara tahu informasi?
Ada kejadian apa di tanggal itu?
Hanya hilang aja.
Hanya dia nggak pulang seharian.
Tapi tentang adanya kejadian di tanggal.
Enggak tahu. Enggak tahu atau lupa?
Kan BAP saudara tanggal 17 ya.
Pertanyaan dari penyidik, apakah pada tanggal 30 Januari sekitar tanggal 2023 pukul 00.45 WIB di The Alfa Kemang, Jakarta Selatan.
Saudara pernah mengatakan kepada Mario Alias Dendi, "Den, Agnes pernah ngilang nggak?"
Aku tahu den dia ke mana.
Aku dapat info kalau dia disetubuhi oleh orang.
Adalah, tapi tidak menyebut nama.
Wareng panggilannya, yaitu Cristalino David Ozora.
Cerita ke gue kalau sama Agnes.
Dulu sempat hampir melakukan hubungan bersetubuh.
Tapi dulu nggak sampai.
Enggak sampai masuk?
Sekarang yang kedua kali memang sampai masuk.
Itu pertanyaan dari penyidik.
Pada tanggal 30 Januari 2023 di Alfa Kemang, Jakarta Selatan.
Saya mengatakan kepada Mario Dendi.
Namun untuk kata-kata aku tahu dan dia ke mana.
Aku dapatkan info kalau dia disetubuhi orang.
Adalah tidak menyebut nama.
Wareng atau Kristalino.
Cerita ke gue sama Agnes.
Dulu sempat hampir melakukan hubungan bersetubuh.
Tapi dulu nggak sampai masuk.
Sekarang yang kedua kali memang sampai masuk.
Saya tidak pernah mengatakan.
Saudara memang tidak pernah mengatakan sama sekali kepada Mario?
Tapi yang saya tahu hilang itu benar.
Tapi selanjutnya yang itu enggak.
Ini enggak benar.
Keterangan saudara ini tentang mengatakan adanya persetubuhan ini enggak benar?
Kalau saudara tidak ada mengatakan kalimat ini kepada Mario.
Dia nggak akan sepanik itu.
Nggak akan berusaha berhari-hari mencari keberadaan David.
Tapi dia di depan saya bener-bener nggak panik.
Tapi yang saudara lihat malam itu hanya biasa saja?
Tidak ada kepanikan.
Tidak ada kata-kata menelpon David juga dengan intonasi keras atau kencang.
Mimik muka juga biasa saja? Biasa.
Kemudian saudara tanggal 21 tahu adanya kejadian.
Kejadian adanya penganiayaan.
Tanggal 21 saudara tahu.
Kenapa kemudian Mario memukul David?
saudara tahu tidak
Pertanyaannya jangan begitu.
Tanggal 21 itu saudara tahu dari mana?
Nah, setelah saudara membaca Twitter itu, informasi yang saudara dapat dari Twitter itu apa?
Terus apa lagi?
Informasi yang ada di Twitter tersebut.
Saya tidak ingat.